Informasi berikutnya, setelah Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menyarankan pemerintah untuk impor beras karena stok cadangan beras pemerintah menipis.
Kementerian Pertanian membantah pernyataan tersebut.
Melalui statistik ahli media Pusat Data dan Sistem Informasi atau Pusdatin Kementerian Pertanian,
Anna Astrid Susanti mengatakan saat ini pasokan beras nasional masih relatif aman bahkan surplus.
Menurutnya jika mengacu data BPS per Desember 2022, produksi beras akan mencapai 32 juta ton dengan surplus 1,8 juta ton.
Hanya saja tidak semua surplus tersebut berada di gudang Bulog.
Dirinya menambahkan jika cadangan beras yang berada di Bulog hanya sekitar 11%, sementara sisanya berada di rumah tangga konsumen.
Sebelumnya Dirut Bulog Budi Waseso menyebut stok cadangan beras pemerintah menipis karena ketersediaan terbatas dan harga jualnya tinggi.
Dirinya mengaku kesulitan mendapat beras di tingkat produsen maupun petani.